Kebakaran melanda permukiman padat penduduk di Kebon Kelapa Gambir, Jakarta Pusat pada Sabtu malam.
Api tampak berkobar di atap sejumlah rumah yang berlokasi di Jalan Batu Ceper, Kebon Kelapa, Gambir, Jakarta Pusat.
Lokasi kebakaran yang berada di permukiman padat penduduk membuat api semakin ganas dan cepat merambat.
Kebakaran terjadi saat hampir sebagian warga tengah melaksanakan ibadah sholat tarawih di masjid sekitar.
Tiba-tiba muncul percikan api dari salah satu rumah dan langsung membesar hingga akhirnya menyambar ke bangunan rumah lainnya.
Warga menduga kebakaran disebabkan oleh kebocoran tabung gas.
Karena api merambat cukup cepat.
Petugas masih terus berjuang memadamkan api dan belum dapat dipastikan adanya korban jiwa serta jumlah rumah yang terbakar.
Kok orang-orang kok pada teriak begini-begini ya kan?